Pasti emasnya banyak banget.
Akhirnya aku bisa jadi orang kaya.
Aku udah gak sabar kepingin lihat emas-emasnya.
Iya, sama. Itu dari nenek tinggal di hutan.
Awas ya, jangan sampai kali ini kamu bohong.
Ya ampun, Mita. Mita lihat.
Banyak sekali emasnya, Mita.
Minta, Mama harus ketemu sama nenek itu lagi.
Mama harus dapatkan emas yang lebih banyak lagi, Mita.
Mama harus lebih kaya.
Mama nggak boleh serakah.
Mama nggak boleh kayak gitu.
Eh, diam kamu.
Mama harus ketemu sama nenek itu.
Mama nggak boleh ke sana.
Di sana berbahaya.
Mama nggak boleh ke sana, Ma.
Ah, sok tau.
Aduh, Mita apa-apaan sih ya?
Udah, kamu tunggu di rumah aja.
Mama udah tahu tempatnya.
Mama gak mungkin tersesat udah.
Sekarang Mama.
Enggak kenapa-kenapa.
Bang.
Iya, iya.
mereka nantai semua of capitzil menjual keluarga
Duh, kalau aku terus-terusan masuk dalam hutan kayak gini, aku bisa tersesat nih.
Aku bisa pura-pura tersesat supaya nenek itu muncul.
Apa benar Neng tersesat?
Iya, Nek. Saya tersesat.
Kalau gitu, ayo ikut nenek.
Nek, jawab dong, Nek.
Labunya masih ada kan, Nek?
Neng dari tadi diem aja sih ditanyain gak jawab.
Bunyi di dalam kali ya.
Sekarang kasih tahu saya, di mana labunya?
Susah banget sih, Nek, ngasih tahu.
Kenapa kamu nanya ibu terus?
Nggak apa-apa, Nek.
Cuma kemarin saya ingat, nenek pernah ngasih labu ke anak saya.
Dan itu rasanya enak banget, Nek.
Saya boleh dong minta satu lagi.
Saya nggak punya labu.
Nenek nggak mungkin nggak punya labu.
Ayo, Nek, kasih tahu saya di mana labunya.
Saya nggak punya labu.
Nek, saya tahu. Nenek pasti punya labunya.
Saya tahu nenek punya.
Saya nggak punya labu.
Sekarang nenek kasih tahu saya di mana labunya.
Atau saya akan berlaku kasar sama Nenek.
Ayo cepat, di mana labunya?
Itu di situ labunya.
Banyak banget labunya, Nek.
Ini yang paling besar.
Pasti masih banyak.
Saya ambil yang ini ya, Nek.
Makasih ya, Nek.
Akhirnya aku dapat labu-labu berisi emas.
Aduh, labu-labu ini berat banget.
Pasti emasnya banyak banget.
Akhirnya aku bisa jadi orang kaya.
Aku udah gak sabar kepingin lihat emas-emasnya.
Ah.
Ah.
Mama udah serakah dan jahat sama kamu.
Mungkin umur saya udah gak lama lagi.
Saya titip Mita, Bu. Tolong jaga Mita. Iya, Bu.
Innalillahi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama. Mama. Mama jangan ninggalin Mita, Mita, sudahlah Mita.
Tante akan merawat Mita sebaik mungkin.
Seperti Tante merawat anak Tante sendiri.
Dan juga janji Tante sama Papa.
bangun ibu bangun
Jangan-jangan Bu Widya digigit ular, Pak.
Iya.